Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan kondisi David, korban penganiayaan oleh Mario, anak dari pegawai Ditjen Pajak, saat ini semakin membaik.
Ditemui saat peninjauan pembangunan jalan tol Solo Yogyakarta di Boyolali Senin siang,
Sri Mulyani mengatakan saat ini kondisi David menunjukkan progres kesembuhan yang semakin membaik.
Informasi ini Sri Mulyani dapatkan saat bertemu dengan orang tua dan juga dokter yang merawat David pada Sabtu siang lalu.
Di sisi lain, Sri Mulyani enggan menyampaikan status Rafael Alun Trisambodo yang akan diperiksa KPK terkait dengan asal-usul harta yang dimilikinya.
David kan sedang dirawat di rumah sakit. Waktu saya menengok di sana, bisa bertemu dengan orang tuanya, bicara dengan dokter dan juga bahkan ketemu dan melihat David. Ya, kemarin dalam progres yang bagus. Untuk masalah kesehatan mungkin sebaiknya dari rumah sakit dan dokter yang menyampaikan. Tapi dokter menyampaikan kepada saya bahwa progresnya sangat baik dibandingkan hari pertama waktu diterima. Mungkin gitu ya.